Nah, ini dia bagi mereka penggemar buah durian.
Raja dari rajanya buah ini ternyata tak hanya enak disantap langsung.
Tetapi juga dijadikan makanan olahan.
Salah satunya adalah kolak durian khas Wonosalam Jombang.
Di musim durian seperti sekarang ini, kolak durian di lereng Gunung Anjasmoro banyak dicari pengunjung.
Penasaran? Berikut liputannya.
Di warung sederhana yang berada di Dusun Pucangrejo, Desa Wonosalam,
Kecamatan Wonosalam, Jombang, inilah kolak durian menjadi sajian andalan setiap musim durian tiba.
Ide membuat kolak durian tidak lepas dari kejelian Pak Slamet melihat antusiasme penikmat durian.
Namun terkendala harganya yang tinggi.
Sementara untuk menikmati satu mangkok kolak durian ini, Anda hanya perlu merogoh kocek Rp7.000 saja.
Durian, Mas. Jadi orang cari durian itu kadang-kadang ya terlalu mahal, jadi saya buat kolak durian.
Kan harganya lebih murah, jadi pembelinya agak rame gitu.
Hasilnya memasuki waktu liburan atau akhir pekan.
Warung milik Pak Slamet ini tidak pernah sepi dari pengunjung.
Baik dari Jombang maupun beberapa daerah lainnya.
Mereka datang untuk berburu kolak durian khas Wonosalam.
Legitnya buah durian bersanding dengan gurihnya santan kelapa.
Membuat penggila durian rela datang jauh-jauh ke lereng Gunung Anjas Moro.
Disajikan dalam keadaan panas berbalut udara dingin.
Di lereng gunung ini membuat penikmat kolak durian ketagihan.
Bahkan ada penikmat kolak durian yang datang ke warung ini setiap akhir pekan selama musim durian.
Untuk kolak duriannya kan memang ini khas, jadi ya memang enak banget, Pak. Gitu.
Ini baru pertama kali nyoba atau sudah sering?
Kebetulan saya sering, kalau memang pas waktu liburan gitu, memang kita sering untuk kuliner.
Untuk membuat kolak durian tidaklah sulit. Pertama, siapkan buah durian dan ambil dagingnya.
Kemudian siapkan kuah kolak berupa perasan kelapa muda atau santan yang direbus dengan api kecil bersama gula dan sedikit garam.
Lalu masukkan daging durian dan tunggu 30 menit, serta kolak durian pun siap disajikan.
Nah, bagaimana? Anda penasaran ingin mencoba wisata kuliner lereng Gunung Anjasmoro ini?
Atau ingin mencoba membuatnya sendiri di rumah bersama keluarga?